Apa yang lo bilang tadi, gue ngerasa bener-bener ada yang aneh.
Atau mungkin ada sabotase.
Ya mungkin aja bisa ada yang mensabotase mobilnya ya, tapi siapa ya kira-kira orangnya yang dendam sama Nino?
Sampai niat banget loh untuk melakukan hal jahat seperti ini.
Kamu tersinggung soal omongan mama barusan?
Ya jelas tersinggung lah, No.
Kenapa sih semuanya tuh kayak ngejagain Mbak Andin aja terus gitu?
Mbak Andin inilah, Mbak Andin itulah.
Kayaknya salah mulu di mata mereka.
Bukan begitu maksudnya.
Terus maksudnya apa?
Jelas-jelas Keisha itu dipangku sama Mbak Andin, bukan salah papa.
Jadi apa aku salah nyalahin dia?
Ya sekalipun Keisha itu di pangku Andin, tapi kan Andin juga tidak menginginkan kecelakaan itu terjadi kan.
Itu kenapa sih?
Ini gak ada simpatinya gitu ya sama aku.
No, kita kehilangan Keisha loh.
Ini nggak mungkin terjadi kalau Mbak Andin bisa jagain Keisha dengan baik.
sekarang kita percaya ke dia
Keisha.
Gak ada. Mbak Andin.
Dia mah enak masih punya Askara sama Reina.
Rena, apa Rena bisa merubah keadaan sekarang ya?
Oma malah.
Sibuk kerja.
Kamu nemenin.
Kita mau.
Main. Dede mau.

Kok gak mau makan? Terus kenapa mukanya cemberut?
Mama katanya janji sebentar.
Tapi kok belum pulang, Ma?
Ya mungkin mama masih ada urusan penting ya kan.
Tapi kan Rena harus ngerti juga kalau mama tuh kan juga punya kerjaan.
Mama gak akan mungkin ninggalin Rena sama Askara kalau nggak penting urusannya, ya kan?
Jadi Rena harus ngertiin mama juga, ya.
Gak apa-apa sedih, gak apa-apa kecewa.
Oma tahu kamu pasti pengen main sama mama.
Tapi kan kasihan juga mama ya.
Pinter. Terus tadi katanya Suster Mirna kamu gak mau makan.
Kamu harus tetap makan.
Nanti kalau nggak makan sakit.
Ntar kalau sakit mamanya sedih.
Oma juga sedih ya.
Suster juga sedih.
Oh iya, suster juga sedih.
Oh gitu dong, pinter.
Ada makanan nanti sama Suster Mirna di.
Oma udah makan deh, jadi Oma makan duluan.
Jadi kamu sekarang makan sama Suster Mirna biar Oma yang nungguin adik Askara.
Udahan ya ngambeknya.
Ayo kita ke depan, gak enak.
Orang tua kita kan lagi di depan, masa kita.
Di kamar aja.
Tapi kamu bisa gak sih gak nyudutin aku kayak mereka?
Bisa kan? Oke, aku minta maaf. Tapi aku berharap kamu gak usah overthinking dulu.
Karena kan kita semua juga lagi melewati musibah yang berat, masih berkabung. Ya.
Aku minta maaf ya. Ke depan.
Makasih ya. Yuk.
Ya, acara syukuran aja mungkin ya.
Mungkin makan bersama keluarga itu aja sih. Gimana, Bu Chandra? Ah, kalau saya sih setuju, karena kita udah
Lama juga nggak kumpul. Ya mumpung kita bisa kumpulin seluruh keluarga kita ya. Ya.
Sekarang Nino sama Elsa kan udah bersama. Ya mudah-mudahan nanti juga Aldebaran bisa ketemu.
Dan bisa kumpul sama keluarganya.
Ya, cuman mungkin yang berkurang suami saya sama Keisha aja ya.
Tapi saya setuju kok. Ya no, kita kumpul-kumpul ya no.
Mau ngadain apa, Ma?
Syukuran kecil-kecilan aja sayang.
Maksudnya ngumpul semuanya?
Ide bagus itu. Berarti kita bisa undang Rena.
Buat bikin ceria suasana, ya kan?
Apaan sih? Tadi mama belain Mbak Andin. Sekarang Nino ngomongin Reina.
Ya, waktu juga udah mau habis kan.
Ya, gue sih tau lo pasti sibuk banget. Tapi thanks ya, udah nyempetin ke sini.
Cuma Catherine. Sorry kalau ngerepotin. Sudah seharusnya. Kalian kan udah jadi keluarga Alfari juga sebenarnya. Aku datang.
Ke sini juga sekalian ngedoain Catherine semoga bisa cepat sembuh dan bisa kembali lagi bareng sama.
Kita. Amin, amin ya Allah, amin. Oh iya, mengenai pemeriksaan mobil sama Fajar gimana? Udah dicek. Sama-sama punya alasan yang
Sama dari kantor polisi, dari Pak Fajar, kalau remnya blong. Remnya blong? Maaf Bu, tapi menurut
Saya agak aneh sih kalau remnya belum. Ya, Pak Nino kan bos di perusahaannya. Pastinya untuk
Maintenance kendaraannya akan selalu perhatikan, Bu. Dan saya baru ingat, Bu. Ya, waktu saya dulu.
Jalan sama Catherine, Catherine sempat nelfon bengkel untuk menservis mobilnya Pak Nino. Iya.
Apa yang lo bilang tadi, gue ngerasa benar-benar ada yang aneh. Atau mungkin ada sabotase.
Ya mungkin aja bisa ada yang mensabotase mobilnya ya, tapi siapa ya kira-kira orangnya?
Yang dendam sama Nino. Sampai niat banget loh untuk melakukan hal jahat seperti ini.
Maaf, Bu, saya mau nanya. Apa sebelum kejadian itu mobilnya ada di mana ya, Bu? Saya nggak tahu ya.
Jadi sebenarnya saya datang ke sana itu karena disuruh sama Elsa, makanya saya mau ketemu sama Nino.
Oke, berarti awal dari berangkatnya mobil itu dari kantor Panino ya? Oke, mungkin kita bisa cek.
CCTV di sekitaran parkiran sana. Jadi kita bisa tahu apa benar ada yang mensabotase atau enggak. CCTV?

udah dong kak
Lagi.
Untuk masalah ini biarkan aku sama Pak Randy aja yang ngurusin ya.
Selamat siang, Bu.
Selamat siang, Bu.
Perkenalkan, saya Dr. Michelle.
Saya yang bertanggung jawab atas Naila.
Saya Nining dan ini rekan saya Ibu Rina.
Kami dari Dinas.